Moda Raya Terpadu atau MRT sudah beroperasi.
Bukan hanya penumpang yang menyambut gembira.
Tapi juga pedagang di sekitar stasiun MRT.
Selama pembangunan MRT yang memakan waktu hingga 5 tahun,
Pemasukan pedagang di dekat stasiun Blok A Jakarta Selatan sempat seret.
Tetapi kini bisnis mereka menunjukkan prospek cerah.
Siti Nurjana sudah berjualan soto di Blok A, Jakarta Selatan.
Sejak awal tahun 90-an.
Sempat bertahun-tahun berjalan lancar,
Pembangunan jaringan moda raya terpadu atau MRT.
Yang dimulai pada 2013 membuat bisnisnya menurun.
Pengendara dan para pekerja yang biasanya mampir.
Menghindari Jalan Fatmawati yang menjadi macet pada masa pembangunan MRT.
Namun pukulan terbesar dirasakan Siti setelah penutupan pasar Blok A pada 2015.
Keadaan kini kembali membaik setelah jaringan MRT selesai dibangun.
Dan kereta Ratangga mulai beroperasi.
Waktu masih ada pasar.
Itu rame ya, bisalah taruh 100 atau 90 mangkok nyampe.
Terus pas pasar nggak ada, dibongkar.
Ya paling sekitar 50 atau 60 mangkok.
Iya, kan pengunjung nggak ada lagi.
Ini sepi kan, tinggal beberapa orang.
Hanya toko apa orang tukang sayur sedikit.
Tapi setelah MRT selesai.
Banyak pengunjung ya security, ya office, ya pekerja-pekerja itu.
Terus pengunjung-pengunjungnya pada naik kereta kan bertambah.
Ramainya orang yang lalu lalang di sekitar stasiun.
Juga mendatangkan rezeki lebih bagi pemilik warung seperti Anton.
Ia pun sempat mengalami penurunan omset selama pembangunan MRT.
Meski demikian, dagangan Anton tidak selaris ketika pasar Blok A masih dibuka.
Kalau saya, kalau pastinya nggak tahu ya.
Tapi kalau untuk ini bisa sampai 3 dus bisa.
Aqua, campur-campur lah intinya.
Air mineral sama yang lain-lain ya 3 dus satu hari ya.
Bis. Kalau misalnya sebelum pas lagi pembangunan MRT?
Soalnya ini paling 1-2 dus sudah ada tambahan yang jelas untuk sekarang ini.
Dulu pas ada pasar Blok A, pas sebelum pembangunan.
Sebelum pembangunan, waktu ada pasar.
Ya bisa sampai 5-6 dus, ya karena ada pasar itu dulu.
Anton dan Siti berharap pemerintah membangun kembali pasar Blok A di sekitar stasiun.
Sarah Ariyanti, Yudhistira Satria, Jakarta.